Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Business. Badan Kepegawaian Negara mengusulkan adanya kenaikan gaji pokok pegawai negeri sipil tahun 2019 mendatang.
Dilansir Detik Finance, usulan kenaikan gaji pokok pegawai negara sipil adalah pertimbangan setelah 2 tahun ini tidak naik.
Selain itu, Badan Kepegawaian Negara atau BKN menilai ada sejumlah komponen yang bisa dijadikan pertimbangan usulan kenaikan gaji.
Di antaranya inflasi dan kenaikan tingkat kebutuhan pegawai.
Unsur lain yang perlu dipertimbangkan adalah beban gaji pensiun PNS yang terus membengkak.
Pemerintah dianggap perlu mempercepat reformasi pensiunan PNS dan reformasi penggajian PNS.
Usulan kenaikan ini sudah ada dalam rencana dan sudah diperhitungkan dampak fiskalnya yang akan segera dibahas pada forum antar lembaga kementerian.